Please atuh, Gis. Kamu teh Udah, please, please, please, please, please atuh, Gis. Please, please atuh, Gis, please. Dorong-dorong. Kamu cuci muka doang meni harus ditemenin.
Namanya takut kumaha sih? Tuh merinding. Kan kelihatan dari sini jauh tah. Janji ya. Janji apa? Nggak pergi. Enggak.
Besok di sini. Kalau pergi awas. Janji. Nih. Cuci muka aja mending harus ditemenin. Gis. Kerannya juga rusak, Gis. Kan ada dua di dalam.
Pokoknya gitu, Juk, ya. Ya, tapi kok lo jadi buru-buru gitu sih, Jo? Ya habis apa tuh, udah ini si Putra udah pesen. Jo.
Makanan. Eh, malah kamu mau ke mana? Si Apu udah pesan makanan, kasihan kalau kelamaan.
Kelaparan. Nanti ngobrolin terusin ya. Udah hati-hati lo.
Jo! Jo! Baca tunggu, Jo!
Oh.
Woo!
Kebelet nih.
Lega euy.
Jenazah cucu nenek mandikan sekarang ya.
Salah dengar kali. Suaranya dari
Jenazah cucu nenek mandikan sekarang ya. Jangan, jangan, saya masih pengen hidup. Jangan dimandiin atuh.
Ada orang nih.
Jangan mandiin saya dulu atuh.
Sekarang jawab dengan jujur.
Kamu manusia bukan?
Dia jujur, berarti dia huntu.
Pak Muhadi kenapa tidak menggali kuburan?
Untuk jenazah anaknya Pak Wawan, Pak.
KPU, tapi tidak boleh ikut menggali.
Ya, mereka menyuruh saya.
Pulang. Loh, kenapa Pak Muhadi?
Katanya sih saya sudah terlalu
Ada tulang saya yang patah.
Yang sabar ya Pak Muhadi.
Saya pamit dulu ya, Pak.
Permisi, Pak. Mari.
Lama pisan kamu teh, Jo.
Perut saya tuh udah lapar.
Udah sesuai sama pesenannya, ada tulisannya.
Kenapa sih, Jo?
Iya. Makasih, Ju, ya.
Makasih ya, Jo.
Jo, kan gue pesennya ikan tongkol.
Ini kok jadi jengkol?
Masa sih, A?
Wah, iya bener jengkol.
Maaf Pak, ini pasti gara-gara saya ketemu hantu nenek-nenek di kampung teman saya si Juki.
Jadi nggak konsen sama pesanan, ah.
Gayung batok kelapa sama tikar gitu, ah.
Ya lu ngapain di hutan sih, Jo?
Ya namanya kebelet gimana sih?
Saya mah berani sumpah.
Terus saya dengar suara gini.
Jenazah cucu nenek mandiin sekarang ya, katanya gitu.
Lu bisa ngeliat, Jo?
Ya enggak tuh, ah.
Terus dipikir tuh itu orang ah.
Put, ini pasti ada sesuatu nih.
Tiba-tiba dia di sini ya.
Itu di sini.
Tarjo. Lu ngeliat, Sur? Sur. Ngeliat gak? Nih. Gue ngerasain ada
Nutupin.
Ah! Ah!
Tolong, ah, ampun.
jok kabut kabut
Kenapa, Jo? Jo, Jo, Jo, Jo, Jo, ribut, ribut, ribut. Itu.
Kerudung, kerudung nenek-nenek yang ngikutin saya, Kak. Kerudung siapa?
Kerudung mana, Jo? Nggak lihat saya mah, Jo.
Tadi ada di situ.
Jo, mendingan minum deh.
Terus cuci muka.

iya tutup bentuknya jok
ada kemana nih
Mana nih? Ada. Lagi pada di kamar kayaknya.
Kasusnya Parjo, serius.
Jadi tadi katanya Parjo dia digangguin sama hantu nenek-nenek pakai kerudung. Terus kerudungnya itu ngelilit lehernya Parjo di kamar. Kerudung apaan? Kerudungnya.
Hantu nenek-nenek itu. Masa sih? Nggak percaya gue. Jo, please atuh, guys. Kamu teh Udah, please, please, please, please, please, atuh, guys, please, please, atuh, guys, please. Dorong-dorong. Kamu cuci muka doang meni harus ditemenin. Ya, namanya takut kumaha sih? Tuh merinding.
Kan kelihatan dari sini jauh tah. Janji ya. Janji apa? Nggak pergi. Enggak, sok di sini. Kalau pergi.
Awas. Janji. Nih, cuci muka aja mending harus ditemenin. Gis, kerannya juga rusak, Gis. Kan ada dua, di dalam juga ada. Kamu.
Ya bercanda tuh, Gis. Bercanda apa sih, Jo? Kamu di bawah pisan saya tinggalin.